Dari ayahanda tercinta Emmeril Kahn Mumtadz.
Sekaligus penetapan nama masjid yang terhormat.
Bapak Muhammad Ridwan Kamil, kami silakan.
Wassalatu wassalamu ala asrofil.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalatu wassalamu ala asraf Udah, Kak. Udah selesai, Kak. Aku jawab dulu selesai. seorang nenek dan kakeknya, seorang kakak adiknya, seorang teman yang begitu.
Semangat selalu menolong sesamanya, seorang mahasiswa yang selalu cerdas dalam mencari ilmunya, dan seorang manusia.
Yang selalu memuliakan manusia.
Telah selesai tugas di dunianya dengan paripurna.
Tidak kurang, tidak lebih.
Allah sudah tetapkan.
Karena tidak ada satupun daun yang jatuh.
Ranting yang patah.
Tidak ada satupun.
Izin dan kehendak.
Atas nama keluarga almarhum Emmeril Kahn Mumtadz.
Saya yang pertama mengaturkan terima kasih.
Kepada Bapak Presiden, kepada Bapak Wakil Presiden Kiai Ma'ruf Amin.
Kepada para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Kepada rekan-rekan gubernur.
Wali kota, bupati, kepala daerah.
Kepada Forkopimda Jawa Barat.
Kepada keluarga.
Sanak saudara kami.
Yang selalu hadir dan mendoakan.
Kepada teman-teman, sahabat-sahabat Eril.
Para alim ulama, tokoh masyarakat.
Dan seluruh hadirin yang mendoakan.
Yang saya saksikan tadi dalam sepanjang perjalanan.
Begitu ikhlasnya masyarakat mendoakan.
Begitu ridhonya masyarakat melepas kepergian Eril.
Yang kedua, kami memohon.
Dibukakan pintu maaf.
Kepada almarhum Ananda Emil Mumtaz.
Ada ucapan, ada tindakan.
Ada hal yang kurang berkenan.
Maaf kehilapan dan dosanya.
Yang masih tersangkut paut.
Dengan urusan dunia.
Urusan.
Utang piutang.
Segera untuk menghubungi keluarga kami.
Untuk kami selesaikan.
Bisa lepas tanggung jawab.
Selama 14 hari.
Selama 4.
Untuk mengambil pelajaran.
Dari apa yang kita.
Lihat kita oleh jutaan doa.
Tidak hanya oleh keluarganya.
Tapi oleh jutaan dolar.
Doa dari seluruh Nusantara.
Desa-desa sampai Palestina.
Di seluruh dunia.
Ada hal yang Ariel sudah lakukan.
Coba lihat.
Siapa itu Eril?
Ikhlas dari kepergian. 14.
Bisa terasa pendek.
Dalam hidup rutin dia sehari-hari.
Menjadi begitu panjang.
Dalam kehidupan kami.
Mengapa tidak lebih cepat?
Supaya kami yang hidup.
Tidak terlalu lama mengharu biru.
Waktu adalah rahasia.
Allah yang mustahil bisa.
Kelahiran dan kematian.
Waktu adalah relatif.
Begitulah kata.
Orang-orang yang arif.
Kami menerimanya dengan hati yang lapang.
Sebab kami bisa menemukan.
Banyak sekali petunjuk yang terang.
Dalam rentang 14 hari.
Namun kami pun mendapatkan.
Dan menerima kearifan.
Tentang hidup Eril.
Tahun mungkin belum cukup.
Untuk menghasilkan karya-karya yang besar.
Terbukti ternyata memadai.
Manusia yang dicintai dengan akbar.
Kami belajar tentang.
Hidup yang tidak semata.
Terdiri atas lamanya hari.
Tapi tentang tiap hela nafas.
Yang dipakai berbuat baik.
Walau kecil dalam.
Karena kami akhirnya menyadari.
Telah mencukupkan seluruh amal-amalnya.
Kemungkinan bertambah kehilafannya.
Mungkin akan berat.
Tapi kami sebenarnya sudah menyiapkan hati.
Kalau kami tidak akan pernah lagi.
Untuk terakhir kali.
Bukankah Eril lahir?
Yang berada jauh di seberang.
Di Swiss tidak berbilang.
Setiap sejengkal tanah adalah milik Allah.
Segala pergi dan pulang.
Luncuran doa yang dipanjatkan.
Dari berbagai penjuru negeri.
Pertanda yang lebih dari cukup.
Bagi kami untuk yakin.
allah memang yang mahalnya
Memang yang menghendaki.
Disambut baik oleh langit dan bumi.
Kami tidak merasa dilimpahi.
Oleh Rahmat dan Kurnia.
Saat jenazah yang terbaring ini.
Berada.
Alhamdulillah kami diberi.
Sempat untuk melihat.
Tanda kekuasaan Allah.
Sang Pemberi Berkat.
Pelajaran bagi kita yang beriman.
Dan yang pandai membaca.
Kematian Eril merupakan.
Kehilangan yang sangat telak.
Juga pengalaman yang sungguh dahsyat.
Dalam momentum waktu.
Yang nyaris sejajar kami.
Merasakan kehilangan yang.
Paling besar. Tapi
Merasa dilimpahi kasih yang akbar.
Sangat bersyukur dianugerahi.
Seorang putra yang dalam.
Hidupnya, bahkan dalam.
Masih mendatangkan cinta.
Kepada kami sang orang tua.
Khairan katsira atas segala cinta doa.
Yang dipanjatkan untuk
Eril almarhum. Semoga Allah.
Kebaikan Anda semuanya.